Jakarta, utamanya ibu kota, ada proyek Mass Rapid Transit atau MRT di ibu kota Jakarta yang terus dikebut.
Tetapi sampai saat ini pemerintah Provinsi DKI Jakarta masih menghadapi persoalan pembebasan lahan.
Berikut laporan produser lapangan CNN Indonesia, Dea Kartika.
Dari 13 stasiun MRT yang digarap pada fase 1, baru 6 stasiun bawah tanah yang bisa dikerjakan.
Salah satu stasiun MRT yang sudah menunjukkan perkembangan konstruksi sipilnya adalah di tempat saya saat ini berada.
Di Stasiun Senayan, di mana rel MRT sudah terpasang dengan rapi.
Kemudian di lantai ini nantinya para penumpang bisa menunggu MRT mereka datang dan pergi.
Sementara itu, progres atau kemajuan pembangunan konstruksi sipilnya sudah mencapai 60%.
Selain mempercepat pembangunan lantai peron dan ruang tunggu penumpang,
Pengeboran tunnel atau terowongan di dua stasiun bawah tanah lainnya juga dikebut.
Yang TBM 3 dan 4 yang bergerak dari arah stasiun HI.
Itu TBM ketiganya sudah mulai dari Dukuh Atas menuju ke Setiabudi.
Sementara TBM 4 sedang persiapan pengeboran untuk Dukuh Atas menuju Stasiun Setiabudi.
Jadi kurang lebih kalau saya jumlahkan ya sudah sekitar 5.
Kilo lebih panjang tunnel yang sudah berhasil dibor.
Berbeda dengan stasiun bawah tanah.
Pengerjaan 7 stasiun MRT layang masih terbentur pembebasan lahan.
Lahan memang ada beberapa spot-spot yang masih belum.
Itu yang ada yang konsinyasi, masih ada yang harga masih belum cocok.
Nah, itu ini yang akan kita lakukan terus, mendorong kepada masyarakat supaya ya artinya merelakanlah untuk negara ini.
Toh dibayar dengan appraisal bukan dengan NJOP.
Karena masih ada kendala pembebasan lahan.
Penyelesaian proyek MRT yang membentang dari Lebak Bulus hingga Bundaran Hotel Indonesia.
Diperkirakan akan mundur dari target yang ditetapkan, yaitu akhir 2018.